Makan Bu Bos, Om Surya, Tante Sarah.
Gemoy, selamat makan.
Selamat makan semuanya, Om Tante.
Help yourself. Silakan.
Udah spesial sekali nih masaknya nih.
Mama, kok belum pulang sih?
Papa sama mama kan sedang ada urusan sayang.
Jadi nanti malam aku tidurnya sama siapa?
Tidurnya sama opa dan oma dong.
Kita tidur bertiga ya.
Syukurlah Rena gak nangis.
Keberadaan Pak Surya dan Bu Sarah di sini.
Jadi suasana baru bagi Rena.
Meskipun papa mamanya sedang pergi.
Bu Sarah, piringnya.
Silakan. Cukup.
terima kasih bu rosa
Pak Surya.
Tadi mama lihat aksi kamu itu.
Sangat menegangkan sekali.
Mama sampai deg-degan gitu, Ren?
Emang kamu tuh ngambil handphone laki-laki itu buat apa sih?
Aku mau ngecek kedekatan dia sama perempuan yang kemarin.
Ternyata nggak ada bukti komunikasi antara Mbak Elsa dan Ricky.
Apa mungkin sudah dihapus semua ya?
Rena tidur sama opa.
Wah.
Tidur sama Rena deh malam ini.
Eh, sebelum bobo.
Kita berdoa dulu dong.
Rena yang berdoa ya.
Bagus banget doanya.
Oma didoain juga tadi.
Opa juga ya kan?
Sekarang kita bobok.
Tadi kan saya titipin ke kamu. Enggak ada, Mas. Kamu titipin ke aku sama kamu. Masa sama aku? Tadi sebelum ke bawah tuh saya.
Tadi sebelum turun saya kasih ke kamu, saya bilang Din pegang ini kuncinya.
Kamu gak fokus deh.
Karena jalan berduaan sama aku sampai lupa taruh kunci di mana.
Saya lagi yang bercanda ya.
Aku juga gak bercanda, Mas.
Jadi gimana, Mbak?
kunci kamar saya yang hilang bisa diganti sama yang baru nggak
Untuk kamar berapa ya, Pak?
Oh, baik, kami akan proses dulu ya, Pak ya.
Jangan bete, kenapa sih Mas? Kan kunci kamar doang hilang, bukan aku.
Udah liatnya yuk. Yuk.
Udah gak usah kayak Rena.
Iya, nanti buat di rumah.
Nanti di rumah beli.
gimana itu udah selesai
udah ada sumpah
Oke. Hai. Hai. Gimana? Udah selesai? Udah selesai. Makasih ya Nino, udah mau jemput aku ke sini.
Kalau gitu kita langsung dinner ya.
Gue denger lo udah dilamar sama si Nino itu.
Kandas harapan gue, Sa.
Dan setelah itu.
Lo yang butuh gue, Sa.
Banget.
Karena hotel ini bukan punya saya.
Permisi Pak Al dan Bu Andin.
Mohon maaf sudah menunggu lama ya.
Ini kunci kamar Bapak dan Ibu.
oke terima kasih banyak

untuk agregin gini
Permisi ya.